Kita ke informasi ekonomi dan bisnis.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PPR.
Mencatat belanja infrastruktur hingga Juli 2018.
Sebesar 30,38 triliun rupiah.
Angka tersebut hampir seperempat.
Dari total anggaran infrastruktur tahun ini.
Dan anggaran infrastruktur tahun ini mencapai

Dari total belanja sebesar 30,38 triliun rupiah.
Serapan anggaran terbesar berasal dari
Ditjen Sumber Daya Air.

Dan Ditjen Cipta Karya.
Sebesar 4,8 triliun rupiah.
Kepala Biro Komunikasi Publik Kementerian PUPR.
Endra Atmawijaya menyatakan.
Paket kontraktual tahun 2000.
Sebanyak 10.039 paket.
Dengan nilai 87,14 triliun rupiah.
sementara hingga empat juli dua ribu delapan belas
Progres paket yang terkontrak.
Sebanyak 8.647 paket.
dengan nilai tujuh puluh satu delapan triliun rupiah

progres paket yang terkontrak

Dan berikut tren anggaran infrastruktur.
Dari APBN di era pemerintahan.